Biasa bangun pagi.
Kalau kita udah tobat tapi masih.
Sama Allah Subhanahu wa taala.
Mungkin tobat kita kurang benar.
Makanya kita selalu ingat.
Kita harus selalu ingat.
Nggak boleh nyalahin orang lain.
Kita harus bertobat.
Supaya kita semakin bersyukur.
Dan kita semakin beruntung.
Kok pipis bawa-bawa tas?
Mungkin Haikal cuma waspada, Ube.
Saya rasa wajar kok kalau merasa takut.
Di lingkungan yang baru.
Iya, itu B.
Kal, jujur deh sama Ube.
Haikal kangen sama pesantren Haikal yang lama.
Apa kangen sama orang tua Haikal?
Kasih tahu ke Ube.
Ya udah kalau gitu.
Besok Ube telepon pesantren lama Haikal.
Siapa tahu Haikal bisa dapat liburan.
Nanti masalah itu biar saya yang tangani.
Boleh ya, Haikal?
Kalau gitu saya minta tolong.
Haikal dibawa ke tempat tidurnya, Ustazah.
Ampun, ampun, ampun.
Nggak ada tobat-tobat.
Antum harus ketemu dulu sama Hansip Birin.
Itu Bang.
Pasti pemain sirkus. Eh.
Bercanda, ayo lanjut lagi.
Pak RT, Pak RT, Pak RT.
Kalau datang itu salam dulu.
Kok jadi saya kasih salam gimana toh?
Pak RT, Pak RT lihat nggak ada orang tingginya kurang lebih segini?
Pakai baju hitam hitam.
Dari ujung pala sampai ujung kaki.
Yang kelihatan cuma matanya doang.
Kalau maling ya nggak lihat lah ya.
Kalau orang salto.
Zup, zup, zup.
Baju hitam, kerukupan semuanya itu.
Itu malingnya, Pak RT.
Jabang bayi.
Maling udah nyampe Monas kali itu maling tuh.
Narik orang kayak narik kebo. Ah, elah.
Tronton yang gue tabrak.
Lu lari kagak pakai sen.
Siapa tuh ya buru-buru amat?
Ayo main buruan.
Gua bisa hadir lagi, Yun.
Ih, lu jadi cowok gak ada maco-maconya amat sih.
Bangun, bangun, bangun.
Nanti, aduh.
Susah banget bangunnya.
padahal nggak bangun ya bube
Susah bangunnya, Ustaz, Ustaz.
Beli teri di Rawamangun.
Ke Gondang dia nyari bumbunya.
Jauh juga.
Kalau anak santri susah pada bangun.
Ini dia solusinya.
Coba Ustaz.
bangun bangun bangun
Ustadz Musa.
susah banget sih
Hah?
tidak ada siapa
haikal gimana setat
Kuntilanak serem mukanya.
Ini anak kebo juga tidurnya.
Nah, Ube, kalau ngadepin yang model begini nih, kita mesti pakai jurus pamungkas.
Nah, ini kita keluarin seember-embernya.
Yakin udah biasa.
Lihat nih be ya.
Masuk ke otak biarin, biar otaknya encer.
Tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Sabar.
Banget dong. Kau kan jadi.
Kuncinya. Ngapain nonton? كن أنت تزداد جمالا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Ustazah Safa, adik-adik santri.
Sedikit, kejadian tadi malam hampir aja membuat kita kehilangan harta yang paling berharga buat.
Kita saat ini, Rambo. Tapi alhamdulillah Allah mengirimkan Haikal kepada kita dan akhirnya.
Alhamdulillah Rambo masih menjadi milik kita bersama. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nah, Ube juga jadi mikir nih, kenapa ya kok masalah, cobaan datang ke kita itu bertubi-tubi?
Ube juga bingung. Tapi pada saat itu juga Ube mikir dan Ube ingat Allah berfirman di dalam
Al-Quran surat An-Nur ayat 31 yang artinya Bismillahirrahmanirrahim. Bertobatlah kamu.
Sekalian kepada Allah. Hai orang-orang.
Beriman supaya kalian beruntung. Nah, kalau kita diuji terus sama Allah Subhanahu wa taala, kita
Nggak boleh nyalahin orang lain, nyalahin keadaan. Yang harus kita salahin diri kita sendiri. Kita udah tobat. Kayaknya teh gak Biasa bangun pagi ya. Tobat kita udah bener belum? Kalau
Kita udah tobat tapi masih diuji sama Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tobat kita kurang benar. Makanya kita selalu.
Kita harus selalu ingat, nggak boleh nyalain orang lain, kita harus bertobat. Supaya apa? Supaya kita
Semakin bersyukur dan kita semakin beruntung. Fahim tum?
Ayo sini adik-adik, hati-hati. Assalamualaikum, Pak. Simpen di sini ya.
Terus kalau habis dites susunya diapain, Pak? Setelah ini dilakukan pasteurisasi.
Ustazah, boleh nggak Haikal ngeliat proses apa tadi, Pak? Pasteurisasi. Oh iya.
Ah, tuh proses pasteurisasi. Aku juga mau ikut, boleh kan Ustazah?
Iya dong.